Kelompok bersenjata kembali berulah pada Senin dengan melakukan penembakan pada badan pesawat kargo milik perusahaan Trigana Air.
Dan membakar sekolah SMK di Pegunungan Bintang, Papua Pegunungan.
Tidak ada korban jiwa dalam insiden ini.
Pesawat kargo jenis Karavan dengan nomor registrasi PK HVV yang terbang dari Bovendigul,
Tujuan Oksibil ditembak kelompok bersenjata di Bandara Oksibil, Kabupaten Pegunungan Bintang pada Senin.
Penembakan terjadi saat pesawat akan mendarat di Bandara Oksibil yang membuat pesawat gagal mendarat dan memilih kembali ke Bovendigul.
Selain menembak pesawat Trigana Air, kelompok bersenjata juga melakukan pembakaran terhadap gedung SMK di Oksibil.
Saat penembakan, sekolah dalam keadaan kosong karena siswa dan guru masih libur.
Aksi yang dilakukan kelompok bersenjata.
Senjata ini merupakan kali kedua dalam 3 hari terakhir.
Sebelumnya, kelompok bersenjata terlibat kontak tembak dengan aparat gabungan TNI Polri pada Sabtu yang mengakibatkan 3 personel polisi terluka.
Telah terjadi penembakan terhadap pesawat Karavan nomor PK-HPV milik maskapai Trigana.
Pesawat ini adalah pesawat logistik untuk pengiriman barang.
Jadi sebelum landing sudah langsung.
Gagal dan kembali ke Tanah Merah.
Tidak ada korban terhadap peristiwa tersebut.